Pantai ini dikenal dan dinamakan Pulau Merah karena terdapat sebuah bukit kecil di tepi pantai yang memiliki tinggi sekitar 200 meter.
Bukit tersebut memiliki tanah berwarna merah dan ditutupi oleh vegetasi hijau sehingga tidak terlihat tanahnya berwarna kemerahan.
Namun, bukit ini bisa diakses oleh pejalan kaki pada saat air sedang surut.
Pantai Pulau Merah terletak di Desa Sumber Agung, Kecamatan Pesanggaran, Banyuwangi.
Pantai Pulau Merah memiliki pasir putih yang terbentang sepanjang 3 kilometer.
Keberadaan gugusan pulau-pulau di sekitarnya juga menambah keindahannya.
Ombak yang ada di pantai ini terbilang cukup tinggi. Maka di sini tidak dianjurkan berenang bagi anak kecil.
Namun, ombak di kawasan Pulau Merah menjadi salah satu tempat ideal untuk penggemar olahraga selancar.
Berbeda dengan Pantai Plengkung atau G-Land yang hanya bisa dinikmati oleh peselancar profesional.
Ombak Pulau Merah bisa menjadi tujuan peselancar pemula, amatir, juga profesional.
Maka saya pun memutuskan untuk mencoba kelas selancar amatir.
Satu, dua, iya, tiga, iya, iya, itu berdiri. Iya salah. Ini nggak boleh lepas ya.
Iya, seperti itu. Langsung condong ke depan. Oh iya.
Jadi tumpuan berat badan itu ada di kaki depan.
Satu kali, dua kali, tiga kali jatuh tidak membuat saya patah semangat.
Rasa penasaran saya membakar semangat untuk bisa berdiri di atas papan selancar.
Ah.

Laut, pasir masuk ke mata.
Selain tanah merah di bukit, sebutan merah berasal dari pasir basah di sekitar pinggir pantai.
Yang terkena sinar matahari tenggelam ketika sore hari.
Sayangnya, sore itu langit mendung menyelimuti pantai Pulau Merah.
Sehingga pemandangan matahari terbenam yang saya tunggu-tunggu tidak tampak sore itu.